Insya Allah nanti tumbuh jadi anak soleh.
Mundur. Kami dari Sumatera Barat. Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.